Lepasin gak?
Lepasin tangannya Mel.
Gue nahan Mel tadi karena.
Ternyata bener ya kata Mel.
Makanya jangan kepo sama urusan orang.
Dia bisa menaklukin.
Kedinginannya si kulkas sampai.
Si Kulkas mau ngajak dia ngobrol berdua gitu.
Beda jauh banget sama Mel.
Yang udah kelihatan banget try hard.
Tapi ujung-ujungnya cuma kalah sama cewek asongan.
Ntar gue kena marah lagi sama si kulkas.
Sumpah demi apa?
Itu gue gak salah liat Naomi jalan sama Rizky.
Tumben banget manusia kulkas.
Mau jalan berduaan sama Naomi.
Dia selalu ngindarin Naomi.
Pasti ada yang gak beres deh.
Antara mereka berdua.
Gue harus cari tahu apa yang lagi terjadi.
Duluan aja ya.
Nanti ketemu di kelas, gue mau ke toilet.
Wah, emangnya gue gak boleh nemenin lo ke toilet?
Van, udahlah sana balik.

Mungkin gak sih?
Daripada penasaran.
Jujur soal apa?
Tujuan lo datang ke sini.
Atas semua perbuatan lo yang lo lakuin di masa lalu.
Tapi lo datang ke sini.
Karena lo terobsesi untuk dapetin pangeran.
Rizky tahu dari mana ya kalau tujuan gue balik ke sini buat dapetin pangeran?
Kayaknya sandiwara gue udah perfect banget selama ini.
Kecuali kalau Mel sampai ngebocorin.
Secara mereka kan gak deket juga.
Rizky gak akan percaya juga sama Mel.
Apalagi Mel gak punya bukti apa-apa soal rencana gue.
Karena gue udah tau semuanya.
Akhirnya Rizky tahu semua modusnya Naomi.
Terus apaan?
Lo harus jelasin ke gue.
Apa yang sebenarnya Naomi rencanain?
Banget kalau gue mesti ngomong jujur ke Atta.
Dia kan gak penting di hidup gue.
Biar rasa penasaran gue ini terbukti sama Naomi.
Sumpah, lo sotoy banget sih, Tak.
Gue tuh bicara soal fakta, Mel.
Udah deh, gue mendingan masuk kelas aja.
Gue yakin banget nih.
Pasti ada yang Mel tahu soal Naomi.
Gue harus bisa nih maksa Mel buat ngomong jujur ke gue.
Kayaknya lo salah deh, Riz.
Tujuan gue ke sini tuh bukan buat pangeran.
Lo tau sendiri gue tuh orangnya ambisius banget.
Kalau tujuan gue buat pangeran.
Dari awal gue udah pisahin Putri sama Pangeran.
Lo harus percaya kalau tujuan gue ke sini tuh buat lo.
Itu makanya gue produserin Dead Flowers.
Biar gue bisa deket terus sama lo.
Lo gak lagi berdusta sama gue kan?
Riz, gue udah banyak banget berkorban buat lo.
Apalagi sih yang kurang?
Gue harus gimana lagi?
Bisa percaya lagi sama gue.
Kayaknya gue udah keterlaluan banget sama Naomi.
Karena gue udah nuduh dia tanpa bukti.
Gue juga gak bisa percaya gitu aja sama Atta.
Cuman gue sedih aja ada orang yang fitnah gue kayak gitu.
Yang ada nanti Naomi gampang banget nyangkalnya kalau ada Atta yang jelasin ke pangeran.
Dan semua rencana gue jadi sia-sia banget deh.
Lu sekarang gak bisa menghindar lagi dari gua.
Dan siapa yang lagi dimodusin Naomi.
Lo bisa gak sih diem ah?
Sekarang lu gak bisa ke mana-mana lagi ya.
Lu harus jelasin semuanya sama gue.
Tak, lepasin gak?
Lepasin tangan gue.
enggak mel lu harus jelasin sama gue
Lepasin, lo tuh annoying banget sih, lepasin gak?
Lepasin tangannya Mel.
Gue nahan Mel tadi karena.
Ternyata bener ya kata Mel.
Jangan kepo sama urusan orang.
Pacar gue bisa jelasin.
Kenapa semuanya jadi kayak gini sih?
Kalau gue ngejar si Mel.
Tapi kalau gue ngejar si Citra,
Gue gak dapet info penting dari Mel.
Cewek gue aja lah.
Pokoknya mulai sekarang.
Gak ada surprise lagi ya.
Kamu harus jaga apa yang kamu makan.
Pokoknya semuanya kamu harus jaga.
Biar penampilan dan suara kamu selalu maksimal setiap saat.
Putri usus goreng bawel.
Aku akan dengar semua yang kamu bilang tadi itu.
Ketampanan aku ini gak akan luntur kok.
Ya aku ngeliatin itu, bintik-bintik di muka kamu.
Kamu udah pakai kan krim dari salon yang dikasih itu?
Ya soalnya aku gak mau kamu kelihatan kurang tampan nanti di video klip kamu sama Dead Flower.
Pasti aku akan menjaga ketampanan aku yang hakiki.
Oh, berani ya klitik-klitikin pangeran tampan.
Keterlaluan, rasakan ini aja ya.
Nggak boleh.
Harus fokus nyetir, nggak boleh.
Makanya siapa suruh mulai?
Ah, sebelah sini.
Gue ngerasa beruntung banget bisa jadi pacarnya Putri.
Baik banget lagi.
Makin hari gue jadi semakin jatuh cinta sama dia.
Bisa aja apa sih Putri Usus Goreng?
Kan tadi kamu bilang.
Ya kan?
Uang.
kadang kadang aku banget sengaja laurin
gak pernah ketik
hormati aku tadi tir
aku ada bantuan gue